Dua gudang budidaya jamur di Mojokerto Rabu pagi ambruk diterjang angin puyuh.
Tembok setinggi 5 meter serta atap gudang runtuh rata dengan tanah.
Dan menimbun puluhan ribu paket jamur siap panen. Ya Allah, Beginilah kondisinya angin puyuh yang menerjang dua gudang budidaya jamur di Desa Kepuh Anyar, Kecamatan Mojoanyar, Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur, Selasa petang, yang terekam kamera warga. Angin
Mengakibatkan dinding serta atap gudang ambruk hingga rata dengan tanah.
Warga dan pekerja yang berteduh sempat panik.
Saat mendengar suara gemuruh angin dan reruntuhan genting.
Meski dalam kejadian ini tak menimbulkan korban jiwa,
Karena pemilik serta pekerja tidak berada di dalam gudang.
Namun puluhan ribu pak jamur siap panen rusak tertimbun reruntuhan.
Ini kejadian sekitar jam berapa, Mas?
Hampir maghrib.
Kerugiannya sampai berapa ini Mas dengan robohnya ini?
Ratusan soalnya gentengnya kan genteng Karangpilang asli.
Selain dua gudang jamur ambruk,
Terjangan angin puyuh juga mengakibatkan sejumlah rumah dan warung.
Di pinggir jalan desa porak-poranda.